Gue gak nyangka lo akan balik lagi ke Jakarta.
Gue balik ke sini karena.
Lo gak usah masukin ke hati ya omongannya pangeran.
Lo kayak gak tau sendiri pangeran tuh kayak gimana.
Dulu kan emang kayak gitu.
Gue terima kok sikapnya dia ke gue.
Iya, pokoknya cuekin aja dia mah.
Kok lo masih inget sih sebutan gue dulu?
Gue tuh kalau inget-inget masa alay dulu tuh.
Suka jijik sama diri sendiri tau gak?
Dulu gue sempat ngasih sebutan ke lu Nocan.
Kepanjangannya Naomi cantik, tau gak lo?
Tapi itu lucu sih dia.
BTW kok lu bisa ada di sini?
Mau ketemu gue?
Gue mau daftar kuliah di sini.
Lu mau kuliah di sini?
Tapi gue denger kabar lu kuliah di Sydney.
Tapi gue disuruh pindah sama Mami ke Jakarta.
Tapi bentar deh.
Sebenarnya gue sempet bingung sih mau kuliah di mana.
Nah.
Tapi setelah gue searching di internet, kampus terbaik itu emang cuma Bunga Bangsa.
Makanya gue kuliah di sini.
Iya sih emang.
Kalau untuk di Jakarta, kampus Bunga Bangsa emang paling keren.
Semua mahasiswanya keren-keren.
Dari dulu emang udah keren.
Ada yang lebih keren dari lu, Ta.
Gak usah matiin kartu di sini.
Makanya lu jangan centil.
Kalian ini masih lucu ya deh.
Dari lahir juga udah lucu.
Ada apa sih?
Penting banget apa sampai manggil gue ke sini suruh buru-buru.
Gue lagi anterin Putri tau.
Jadi maksud lo barusan itu lo ngerasa keganggu sama kita karena lo ada urusan sama Putri gitu?
Bercanda barusan.
Sekarang mending kalian kasih tahu gue apa yang kalian mau ngomongin deh ke gue.
So basically di kampus ada anak baru and she's like so cool.
Kayak cowok-cowok tuh kayak mupeng banget ngeliatin dia.
Namanya sih, I don't know.
Gimana kalau si anak baru itu kita masukin ke geng kita?
Gue gak salah denger.
Kita harus manfaatin dia.
Manfaatin untuk apa?
Jadi kan image lo tuh ngedrop banget semenjak lo pura-pura buta itu kesebar viral di mana-mana.
Ya kali aja kalau dia masuk geng Trio Micin, itu bisa bikin image lo baik lagi, back lagi gitu.
Sumpah demi apa sih?
Maksud lo gue suruh pansos gitu sama dia?
No, nggak gitu. Bukan berarti pansos, tapi maksudnya kita nih harus manfaatin dia, ambil momen gitu loh, Mel.
Gue cuma mau followers lo balik lagi.
Lagian siapa sih yang nggak mau masuk geng kita? Kita kan, super famous.
Sumpah ya, gue gak ada waktu untuk ngebahas soal kayak ginian.
Gue pikir penting, udah sekarang gue mau istirahat. Karena besok gue bakal mulai kuliah lagi.
Kok Mel jadi kayak gitu sih?
Dia gak care lagi ya sama kita.
Gak kayak dulu tau.
Ini baru Mel yang kita kenal selama ini.
Dia tuh selfish, arogan.
Masa dia tega ninggalin kita berdua di sini?
Ini baru Mel yang dulu.
Mel tuh bener-bener mau berubah.
Lo tuh dari kemarin curiga terus, curiga terus.
Capek ah.
Yaudah, kalau kayak gini mending susul aja yuk.
udah gak percaya gue
Udah gak percaya banget sih Mel cuma acting.
Saking bahagianya ngeliat Putri kembali lagi bisa di kampus Bunga.
Bangsa tercinta ini.
Oke, sekarang kita fokus.
Buka buku kalian.
Pengantar Ilmu Komunikasi halaman 3.
Kenapa Naomi harus datang lagi sih?
Di saat gue ngerasa hidup gue udah nyaman.
Apa sebenarnya tujuan dia datang ke sini?
Public speaking itu adalah betapa perlunya di ilmu komunikasi mempelajari public speaking. Perhatiin deh.
Aja dari tadi.
Mending di luar aja.
Gak ada tapi-tapian.
Pak Regar nyebelin banget sih.
Putri yang ngajak ngobrol.
Tapi malah nyalahin gue.
Apa yang harus gue lakuin?
Supaya Naomi menjauh dari sini.
Sekarang ada di sini.
Speaking ini ya.
Izin ke toilet sebentar.
Oke, yang lainnya kembali fokus.
Jangan ngeliatin Rizky keluar.
Oke, sekarang saya jelaskan.
Gue jadi gak tenang.
Lihat ada Naomi di kampus ini.
Males banget ngeliat Naomi di sini.
Lagian ngapain sih dia pakai ke sini segala?
Kalau tujuan Naomi mau kuliah di sini.
Lebih baik gue aja yang keluar dari kampus ini.
Tapi gimana dengan persahabatan gue sama Putri dan Citra?
Masa gue harus keluar gara-gara Naomi doang sih?
Gue masih belum bisa lupa sama apa yang udah Naomi lakuin ke gue sama kulkas.
Lagian si kulkas juga sih.
Terlalu gampang percaya sama Naomi.
Padahal gue udah bilang sama dia.
Gara-gara Naomi, gue sempat ngejauh dari pangeran.
Walaupun akhirnya semua balik lagi normal.

Ngapain di sini? Harusnya gue yang nanya.
Lo ngapain di sini?
Dia ke sini kan?
Gue tegesin sekali lagi ke lo.
Gue gak ada sangkut pautnya sama kedatangan Naomi ke sini.
Semakin lo kelihatan muna depan gue.
Gak usah deh, sekarang lo sok-sok nolak Naomi.
Kan ada Putri.
Gue tegesin sama lo ya kulkas.
jadi lo gak usah sok sok diketengin dia lagi

Sengaja datang ke toilet buat cari ketenangan.
Tapi pangeran malah mancing emosi gue.
Udah sana, sekarang lo boleh pergi. Oke.